Walau memilikimu hanyalah angan.
Tapi kau ukir wajahku dengan senyuman.
Hatimu memang miliknya.
Tapi ada di dekatmu saja aku bahagia.
Tak peduli hanya kau anggap teman.
Ku merasa nyaman.
Hah, cewek matre.
Ih, kok dia malah diem aja sih?
Atau Mama panggilkan
Mak, aku lagi pengen sendiri.
Boleh kan?
Mama tunggu di luar. Kalau ada apa-apa.
Kupikir tanggal
Adalah tanggal yang indah.
Namun kini, tanggal 6 buat hatiku berdarah.
Kenapa permintaanmu begitu sulit?
Kenapa di saat hatiku sudah kau lilit?
Tak bisakah kau biarkan aku kembali?
di akhir perempuan saya mengambil kesuatu kebiasaan
Tak mampukah kita rajut kebersamaan ini lagi?
kau marah lagi
Awas loh.
alyain bagaimana kalau saya beli minum dulu seperti itu
Oke, tunggu sini.
Ini dia nih, ice tea dingin yang paling mantep banget rasanya ya.
Pasti enak nih ya.
Oh, tentunya jelas dong.
Gila, Carlo sampai bersemangat gini loh.
Ini rasa honey, madunya terasa sekali ini.
Tapi masih ada yang lebih penting harus kita pikirin nih.
Ah, itu juga penting.
Tapi nih Sam ya, kalau dari pengalaman gue.
Cewek itu emang kadang membingungkan dan merumitkan.
Satu kata iya aja banyak banget maknanya.
Apalagi kata iya ditambahin banyak kata lainnya.
Jadi kita tuh tetap harus bantuin Roman buat mecahin masalah ini.
Kita harus selidikin sih.
Ah, setuju itu.
Yaudah.
nih belum minuman ya
mau ke toilet masa bawa minuman
Bentar ya.
Ini tagihan terhitung sampai hari ini ya Mbak ya?
Makin hari makin banyak aja jumlah tagihan pengobatannya.
Kamu gak punya uang kan?
Tapi ingat, setelah itu kamu dan ibu kamu pulang ke rumah Bapak.

Makasih buat tawarannya, Pak.
Tapi Karin lebih baik ngutang sama orang daripada harus tinggal sama bapak.
Kurang ajar kamu.
Lepasin tangan saya.
Laki-laki itu dipakai buat nyari nafkah untuk keluarganya.
Bukan buat nyakitin keluarganya.
Jangan sok pintar.
Mau saya lepasin?
Saya bakal lepasin.
Tapi dengan syarat Om gak buat kerusuhan lagi.
Dan Om pergi dari sini.
Atau saya minta suster buat panggil satpam.
Makasih ya, Sam.
Cari tempat lain aja.
Saya baru ya, Pak.
Tiga, tiga, tiga. Lo harus tahu.
Gue tuh hari ini seneng banget tau gak sih? Ih, kenapa?
Hari ini gue berhasil ngejauhin Roman dari Wulan.
Dan tadi Wulan sendiri yang ngomong sama Roman.
Iya, Bella selamat ya.
Nah, karena gue udah berhasil bantuin lo buat deket sama Roman.
Jadi sekarang giliran lo bantuin gue deket sama Samuel.
Soalnya akhir-akhir ini Samuel jauh dari gue, Bel.
Iya sih, soalnya tuh Samuel sama kayak Roman tau laris banget.
Tuh, lo lihat aja sendiri.
Bokap lo ngerusuh lagi ya?
Kayaknya Bapak tahu deh, Sam.
Kalau gue lagi butuh banget duit sekarang.
Makanya bapak tadi ngelakuin hal kayak gitu.
Buat ngancam gue biar gue balik lagi ke rumah sama ibu.
Kalau boleh tahu.
Emangnya tagihan lo sama rumah sakit itu berapa sih?
9 jutaan lebih.
Besok atau lusa gue siapin ya.
Lo yakin, Sam?
Sam, Sam.
Pertama gue harus cek tabungan.
Kedua gue harus ngecek m-banking.
ya lo tau kan
Lo tau kalau itu repot.
Makasih ya, Sam.
Kalau misalnya gue udah punya duit,
Santai aja sih.
Gue beruntung bisa ketemu sama.

oh gak bagus
Gue move on itu Karin.
Lagi dekat sama Martin.
Ditungguin sama anak-anak soalnya.
Salam juga sama nyokap lo.
Makasih ya.
Walau memilikimu hanyalah angan, tapi kau ukir wajahku dengan senyuman.
Hatimu memang miliknya, tapi ada di dekatmu saja aku bahagia.
Tak peduli hanya kau anggap teman, yang penting ku merasa nyaman.
Ih, kok dia malah diem aja sih?
Ya iyalah, di sini yang matre tuh cuma lo doang.
Lo perlu bukti?
Buat ngebuktiin kalau lo itu matre.
Tahu. Emangnya tagihan lo sama rumah sakit itu berapa sih?
9 jutaan lebih.
Yaudah, besok atau lusa gue siapin ya.
Lo takut karena ketahuan lo matrein Samuel.
Atau karena lo mau manfaatin Samuel karena Samuel orang kaya?
Iya kan? Aduh, apa sih? Lepasin gue gak?
Ini pelajaran karena lo udah lancang kalau ngomong.
Lancang, gue punya bukti kali.
Karin, lepasin gak?
Itu pelajaran buat kalian berdua.
Karena kalian berdua udah sok tahu tentang hidup orang lain.
Kalau lo masih berani minjem uangnya Samuel.
Kita berdua bakalan pastiin seluruh dunia ini bakalan ngecap lo sebagai cewek matre.
Talk to my hand.
Cepet banget sih lo.
Lebih baik gue gak usah pinjam uangnya Sam.
Hari ini Roman pulang dari rumah sakit.
Berarti gue bisa ketemu sama Roman di sekolah.
Jadi hari ini kita bakal ada acara syukuran karena Roman udah balik ke rumahnya.
Asal lo tahu, gue itu susah payah move on dari lo. Biar Roman bahagia.
Dan sekarang gue gak akan biarin lo atau siapa pun buat nyakitin Roman.
Pokoknya lo harus datang.